Jika lobster biasanya identik dengan saus asam manis atau saus padang,
Menyambut bulan Ramadan, lobster di salah satu rumah makan di Bandung diracik dengan bumbu saus kurma.
Untuk membuatnya, pertama lobster dibalut dengan tepung terigu lalu digoreng.
Untuk kurmanya dihancurkan hingga lembut seperti selai, lalu panaskan selai kurma dan kismis dengan butter.
Dan bumbui dengan garam, lada, dan jeruk nipis.
Setelah semua matang, lobster yang sudah digoreng disiram dengan saus kurma dan ditaburi dengan biji wijen.
Saat bulan Ramadan seperti ini, lobster saus kurma diburu pecinta kuliner.
Lobster di restoran seafood Jalan Pasir Koja, Kota Bandung ini dibanderol mulai dari 250.000 untuk setengah kilo lobster.
Tim Liputan CNN Indonesia.